Dahulu kala di hutan Amerika Selatan, hiduplah sebuah suku.
Powhatan adalah kepala suku dan Pocahontas adalah putrinya.
Kita melihat hutan di mana banyak gadis memetik buah dan bunga.
Pocahontas tidak menikmati apa yang dia lakukan.
Dia tertinggal dan bekerja untuk membuat bumerang.
Ayo Pocahontas, kita harus pulang sebelum matahari terbenam dan keranjangmu kosong.
Kenapa? Aku ingin tetap kembali dan menonton bintang bintang dan mendengarkan jangkrik dan juga burung hantu.
Aku tidak ingin memetik buah beri.
Dia melepaskan bumerangnya di cabang, dan sejumlah besar buah jatuh di keranjangnya.
Gadis-gadis yang lain.
Terkesiap, dia menunjuk ke sebuah gua di gunung yang tinggi.
Bukankah lebih baik bermalam di sana?
Itu akan seperti hampir menyentuh bintang-bintang.
Anak perempuan tidak seharusnya melakukan semua itu.
Petualangan konyol semacam itu hanya untuk anak laki-laki.
Tidak ada gadis yang bisa memanjat setinggi itu.
Kau seharusnya dilahirkan sebagai anak laki-laki.
Kau benar-benar berperilaku seperti itu.
Aku tidak harus dilahirkan seperti anak laki-laki.
Seorang gadis bisa melakukan apa pun yang bisa dilakukan anak laki-laki.
Bahkan lebih baik.
Pocahontas meninggalkan mereka dan berlari menuju gunung.
Tetapi tidak ada yang bisa membawa Pocahontas kembali.
Dia memanjat gunung dan masuk ke gua.
Di dalam gua, dia melihat bayi burung hantu yang jatuh dari pohonnya.
Bayi itu ketakutan dan Pocahontas mengambilnya.
Halo teman, di mana ibumu?
Kemarilah, tunjukkan pohonmu.
Dia memanjat pohon dan meletakkan anak burung hantu itu di sarangnya.
Lalu dia duduk di cabang.
Dia berbalik dan melihat ke arah langit.
Dia mengangkat tangannya dan hampir menyentuh bintang-bintang.
Pagi berikutnya, Pocahontas terbangun dengan kaget.
Bangun, Pocahontas. Kau tidak apa-apa.
Aku bertanya, apa kau tidak apa-apa?
Iya, iya, aku baik baik saja.
Kau tahu betapa khawatirnya aku.
Seekor hewan bisa menyerang, apa pun bisa terjadi padamu.
Lihatlah, aku menyalakan api.
Aku aman, Ayah. Hewan-hewan hutan mengenali aku.
Dan mereka tidak akan menyakitiku.
Tiba-tiba mereka semua mendengar suara keras.
Pau Hotan meminta anak buahnya untuk memeriksa.
Dari puncak gunung yang mereka lihat, jauh di bawah, di luar hutan mereka.
Ada sebuah karavan besar.
Kuda, dan juga manusia.
Pemimpin mereka disebut gubernur.
Kita akan membangun kota kita di sini.
Untuk malam ini mari kita berkemah.
Besok kita mulai membangun.
Pohotan dan sukunya khawatir siapa orang-orang baru ini.
Apa yang mereka inginkan.
Kami akan terus mengawasi mereka.
Bawa hadiah untuk mereka.
Lihat siapa mereka.
Dan mungkin ketika waktunya tepat, kita bisa menjadikan mereka bagian dari suku kita.
Aku akan memerintah mereka semua.
Jadi, suku itu mengumpulkan keranjang buah buahan dan kelapa.
Toples selai beri mereka, dan kantong kantong gandum.
Lalu pergi ke kemah tempat orang-orang asing itu tinggal.
Kau adalah tamu di bagian dunia kami.
Harap terima hadiah ini.
Kasih banyak, kepala pohotan.
Terima kasih kami yang sepenuh hati.
Dengan cara ini, Pauhotan dan rakyatnya terus mengambil perbekalan untuk orang asing.
Orang asing juga menerima hadiah mereka.
Dan memberi mereka selimut, tali, serta hal-hal seperti itu sebagai balasannya.
Itu adalah persahabatan yang baik.
Tetapi kedua pemimpin itu memikirkan hal yang lain.
Orang-orang ini tinggal di sekitar hutan kita, di tanah kita.
Mereka harus menjadi bagian dari suku kita.
Jika mereka tidak menerima kepemimpinanku.
Kita akan berperang melawan mereka pada hari setelah bulan purnama.
Iya, tentu saja.
Iya, tentu saja.
Iya, tentu saja.
Ini bukan permasalahan bagi anak perempuan.
Lihat semua kayu, buah, dan biji bijian.
Belum lagi kulit binatang yang bisa kita dapatkan dari hutan.
Kita harus miliki semua itu.
Kita akan berperang melawan mereka pada hari setelah bulan purnama ini.
Iya, tentu, tentu saja.
Iya, tentu, tentu saja.
Ya tentu, tentu saja.
Pocahontas tidak senang orang-orangnya berperang melawan orang lain.
Hanya untuk menjadikan mereka anggota suku mereka.
Tersesat dalam pikirannya.
Dia berjalan di hutan.
Ketika dia mendengar suara di dekat air terjun.
Pocahontas pergi untuk melihat lebih dekat.
Pocahontas berlari menyelamatkan anak singa itu.
Pocahontas dan John.
Smith didorong ke hilir jauh.
Dan saat itu malam hari.
Bye.
Apa kau baik-baik saja?
Kepalaku terasa seperti batu.
Kau mempertaruhkan hidupmu untuk menyelamatkanku.
Kau mempertaruhkan hidupmu untuk menyelamatkan hewan itu.
Binatang itu adalah anak malang yang tidak berdaya yang tadi hampir kau bunuh.
Hal itu terjadi.
Anak singa itu seharusnya melarikan diri ketika dia melihat pohon itu ditebang.
Kau tidak bisa berkeliling melindungi setiap binatang di hutan ini.
Kau berbicara tentang binatang seolah olah mereka memiliki dunia yang lain.
Seolah-olah mereka semacam orang luar yang tidak nyaman di dalam hutan.
Ini adalah aturan hutan.
Yang kuat yang berkuasa.
Tiba-tiba dia melihat sesuatu dan memberitahu Pocahontas.
Shh, jangan bergerak.
Mereka melihat seekor ular kobra di tanah.
John Smith mengambil batu dan akan melemparkannya ke ular itu.
Dia bergegas ke depan dan berlutut di depan ular.
Kami tidak akan menyakitimu, aku janji.
Kalau kau tidak menyukai kami, kami akan meninggalkanmu dengan tenang.
Maaf kami telah mengganggumu.
Ular itu tampaknya mempertimbangkan dan kemudian merangkak pergi.
Apakah membahayakan diri semacam hobi bagimu?
Aku bosan, jadi biarkan aku menghadapi kematian. Itu pasti menyenangkan.
Kelangsungan hidup hutan yang terkuat.
Seekor ular kecil bisa membuatmu gila dan kau menyebut dirimu cocok.
Adakah yang bisa merasa kuat kalau memiliki senjata di tangan?
Apa yang berani tentang itu?
Aku takut padamu.
Kau baru saja berbicara dengan ular.
Bagaimana ia mengerti apa yang kau katakan?
Seluruh dunia, setiap makhluk, setiap daun, setiap bunga, kau, aku, langit, dan pelangi, dan juga bintang-bintang.
Kita semua adalah bagian dari keluarga yang sama.
Dan kita semua bisa belajar berbicara satu sama lain dengan bahasa cinta.
Bahasa cinta adalah ketika kau tidak ingin menyakiti siapa pun.
Ketika kau mendoakan setiap makhluk dengan baik dan ketika kau menghormati hak setiap makhluk untuk hidup.
Itu adalah bahasa cinta yang dipahami oleh setiap makhluk.
Seekor burung datang dan duduk di bahu Pocahontas.
Hei, anak kecil.
Kenapa kau tidak mencoba?
Panggillah dengan semua cinta di hatimu.
Dia memancarkan senyum palsu dan hampir jahat.
Burung itu ketakutan dan bersembunyi di balik kepala Pocahontas, lalu mengintip keluar.
Kemarilah burung kecil, aku tidak akan menyakitimu.
Itu tidak berhasil.
Sungguh-sungguh dari lubuk hatimu?
Dan John Smith berusaha mengumpulkan semua cinta di dalam hatinya.
Kali ini dia benar-benar bersungguh-sungguh.
Mengulurkan lengannya dengan senyum tulus, burung itu melihat dan terbang kepadanya.
Burung itu memanggil banyak burung lain untuk datang.
Mereka melihat burung-burung lain di lengan, bahu, kepala Pocahontas, dan juga John Smith.
Dua pasang burung menukik ke bawah dengan mahkota bunga.
Masing-masing. Satu pasang menempatkan mahkota di atas kepala Pocahontas.
Dan yang lainnya meletakkannya di atas kepala John Smith.
Mahkotanya tidak pas.
Sehingga burung-burung mencoba memanjangkannya dengan menariknya dengan paruh mereka.
Tetapi mereka tidak bisa dan mereka jatuh.
Salah satu dari mereka menjadi marah dan mengacak acak rambut John Smith dalam kemarahan.
Dan burung-burung itu terbang.
John Smith terlihat sangat lucu dengan rambutnya yang acak acakan.
Dia melihat bayangannya di air.
Dan tertawa terbahak-bahak.
Dan begitu pula dengan Pocahontas.
Burung-burung itu juga mulai tertawa dan terbang.
Dia suka itu.
Kau ternyata cantik.
Kau telah menyelamatkan hidupku.
Terima kasih banyak.
Orang-orangmu harus pergi dari sini.
Tidak, kalian yang harus melarikan diri.
Iya, hari ini adalah hari setelah bulan purnama.
Perkemahan kami berencana untuk menyerang sukumu.
Untuk menguasai seluruh hutan.
Dan ayahku ingin menambahkan perkemahan kau ke sukunya.
Kita harus menghentikan mereka.
Kelompok-kelompok Powhatan dan gubernur sedang bersiap untuk perang.
Mereka berbaris maju untuk saling menyerang.
Kemenangan milik kita.
Kemenangan milik kita.
Kemenangan milik kita.
Kemenangan milik kita.
Kita akan menang.
Kita akan menang.
Kita akan menang.
Kita akan menang.
Putri Powhatan, apa yang kau lakukan di sini?
Aku mencoba menghentikan perang ini.
Itu tidak akan membawa apa-apa selain kehancuran bagi kedua orang kita.
Untuk orang orangmu, kita akan mengambil alih hutanmu.
Hutan bukan hanya saja milik manusia.
Hutan itu juga lebih milik pohon dan makhluk makhluk hutan lainnya.
Mereka memberi kita makanan dan tempat tinggal.
Mereka memberi kita hidup kita.
Dan kita tidak memberikan imbalan apa pun pada mereka.
Tapi masih ketika mereka dapat berbagi rumah dengan kita.
Kenapa kita tidak bisa berbagi satu sama lain?
Ini hanyalah trik bawah hutan untuk menyelamatkan dirinya dari kita.
Tiba-tiba, anak singa yang diselamatkan Pocahontas datang ke sana.
Dan menjilati Pocahontas.
Seorang anak kecil dari kemah gubernur datang ke sana.
Terpesona oleh anak singa itu.
Anak kecil dan anak singa itu menjadi teman.
Lalu ada sebuah.

Seekor singa besar berjalan keluar dari hutan dengan anggun.
Apa? Selamatkan anak itu!
Selamatkan anak itu! Selamatkan anak itu! Selamatkan anak itu!
Orang-orang gubernur mengarahkan senjata mereka ke singa itu.
Tetapi mereka melihat bahwa anak singa itu telah berdiri melindungi Pocahontas.
Dan anak kecil itu seolah ingin berkomunikasi dengannya.
Anak kecil di perkemahan itu terpesona oleh singa dan bergerak maju.
Menyentuh hidung singa yang tertawa, dan singa itu tersenyum.
Pasukan gubernur menyiapkan senjata mereka.
Saat itulah John Smith datang ke sana bersama suku Powhatan.
Berhenti, tolong berhentilah.
Lihat, manusia dan hewan dapat menjadi teman.
Mengapa manusia dan manusia tidak bisa menjadi teman?
Daripada kita harus berperang dan juga saling membunuh.
Mengapa kita tidak berdagang dan hidup bersama, damai, dan bahagia?
Akhirnya manusia belajar bahwa manusia dan manusia.
Manusia dan binatang harus hidup bersama secara harmonis.
Untuk kehidupan yang damai dan juga menyenangkan.